Dua pelaku pembunuhan sadis sudah ditangkap pada Rabu siang, dua orang masih buron.
Kami memiliki foto proses penangkapan kedua pelaku pada hari ini.
Ini adalah foto dua pelaku yang berhasil ditangkap pada hari ini.
Satu orang dilaporkan tewas namun ternyata tidak dan masih dalam kondisi hidup selama dalam proses penangkapan.
Namun memang mengalami luka tembak dari polisi karena melakukan perlawanan.
Polisi menangkap dua pelaku pembunuhan dalam kurun waktu 24
4 jam, diduga para pelaku yang terdiri dari 4 orang menjadi komplotan spesialis perampokan di rumah mewah.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol M. Iriawan mengatakan salah satu pelaku merupakan penjahat kambuhan yang sudah merupakan residivis sejak tahun 2004.